Hubungan kamu dengan Hera. Ayo, katakan, iya apa tidak? Iya. Itu jeruk buat babe gimana sih lu? Ada telepon nih. Ntar, Be, terima telepon dulu, Be. Ya, sih. Hai Ki, gimana keadaan bokap lu? Baik, kita sekarang semua lagi kumpul-kumpul kok. Kenapa? Kamu tahu
Nggak, hari ini aku seneng banget karena aku udah jadian sama kamu. Oh iya, ntar malam kita
Dinner yuk. Dinner? Ya, gua nggak bisa, gua nggak ada duit sih. Udah, tenang aja, aku yang traktir kok.
Terserah lo dah. Yaudah ya, aku jemput ya. Dadah.
Pasti. Anak sekarang itu kerang kering kerang kering, telepon bisa bareng gantian begitu.
Kalau kita dulu umur-umur kita pakai batu sambit.
Ternyata lo punya babu baru. Iya, babu gue yang lama udah gue pecat.
Ini deh penggantinya.
Eh iya, tau gak sih? Kan semalam gue sama Glenn nonton bareng. Terus dia tuh romantis banget.
Oh iya, dia juga bilang gini. Katanya gue tuh cewek yang paling baik buat dia. Gak kayak mantannya yang dulu.
Dia bilang gue ini ibarat nafas dan gue tuh cewek paling sempurna di mata dia.
Ih, kok nggak aktif sih?
Halo? Halo Tante, ini aku Sisi. Eh, gila lu ya. Lu ngapain telepon ke sini kalau sampai anak
Tuyul itu yang ngangkat gimana? Iya, tadi aku coba ke HP Tante tapi nggak aktif. Ya udah.
Sekarang lu mau ngomong apa? Aku mau minta uang. Lu minta uang. Lu belum apa-apa, lu udah minta uang terus.
Lu pikir gua ini bank dunia lu? Hah? Oke, nggak apa-apa.
Kalau tante nggak mau kasih aku uang, aku bakal kasih tahu identitas tante ke orang-orang. Terutama ke
Mungkin sebaiknya aku telepon Lucky dan aku jelasin semuanya ke dia.
Uang. Lu tenang aja. Tapi lu harus tutup mulut lu. Kalau sampai bacot lu ke mana.
sampai bacot lu kemana mana